Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan terkini SEA Games Kamboja,
Bergabung koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski langsung dari Phnom Penh.
Selamat malam, Edo.
Edo, apa saja yang bisa Anda bagikan elaborasi bagaimana jalannya SEA Games?
Sampai dengan sejauh ini, baik dari wrap up hasil pertandingan.
Dan juga bagaimana challenge untuk para kontingen Indonesia ke depannya.
Selamat malam Tiffany, saya perlu menyampaikan satu kabar baik dari
Di mana beberapa menit lalu atau kira-kira 15 menit lalu.
Indonesia Raya berhasil dikumandangkan oleh tim beregu badminton putra.
Di mana badminton beregu putra Indonesia mampu mengalahkan perlawanan.
Dari tim beregu Malaysia dengan skor 3.
Pertandingan berjalan kurang lebih selama hampir 3 jam.
Di mana pada saat awal pertandingan tunggal putra pertama Indonesia.
Yaitu Chico Aura Dwiwardoyo sempat mengalami kekalahan dari tunggal pertama Malaysia.
Namun di sisa tiga pertandingan selanjutnya Indonesia berhasil membabat.
Habis pertandingan melalui kemenangan dari Christian Adinata di nomor tunggal.
Bagas Maulana dan Muhammad Soibul Fikri di nomor ganda putra.
Dan Pramudia Kusumawardana serta Yeremia Eri Yohe.
Yang juga memenangkan di pertandingan ganda putra.
Hasil ini menjadikan tim beregu putra Indonesia mendapatkan hasil yang lebih baik.
Dibandingkan SEA Games sebelumnya di Vietnam tahun lalu.
Di mana tim beregu putra Indonesia hanya mampu mencapai babak semifinal.
Dan ini adalah emas ke-40 yang dipersembahkan untuk kontingen Indonesia.
Dari cabang olahraga bulu tangkis.
Namun secara keseluruhan, Fani, saya dapat menginformasikan.
Ada beberapa kabar-kabar baik lainnya.
Di arena lain di luar arena badminton.
Di mana emas ke-40 tadi dari badminton bergu putra.
Dan emas ke-41 juga baru saja disumbangkan sore tadi oleh atletik.
Lalu emas ke-42 dari arena renang di 50 meter atas nama Felix Victor Iberle.
Jadi hingga pukul 6.30 malam hari ini.
Indonesia saat ini sudah mampu merengkuh 42 medali.
Emas dan selama satu hari ini ada total cukup banyak medali.
Yang sebenarnya sudah dikumpulkan oleh kontingen Indonesia.
Kemudian berbicara mengenai bagaimana peluang Indonesia.
Untuk kembali merengkuh pundi-pundi medali.
Baik itu emas, perak maupun perunggu.
Tiffany, karena kalau kita bicara angka 42 medali emas.
Artinya selama satu minggu berjalannya agenda SEA Games.
Yang sudah berjalan selama satu minggu.
Ini angka 42 masih cukup jauh bisa dikatakan begitu.
Dari target yang disampaikan oleh Menpora pada saat sebelum atlet ini berangkat.
Kamboja yaitu 60. Bahkan Presiden sendiri meminta atlet bisa membawa lebih dari 69 medali emas.
Atau lebih banyak dibandingkan pencapaian di Vietnam tahun lalu.
Namun kita tidak boleh pesimis di mana beberapa cabang-cabang olahraga lain di hari-hari berikutnya.
Masih akan dipertandingkan dan Indonesia masih berpeluang meraih medali emas.
Baik itu di atletik, di bela diri, hingga beberapa cabang olahraga yang sebenarnya cukup populer.
Yaitu adalah bola basket dan juga sepak bola.
Khusus mengenai sepak bola, kemarin kita baru saja memastikan diri lolos sebagai juara grup A.
Di mana pada malam hari ini kita akan menantikan siapa lawan kita yang akan kita temui di semifinal itu.
Sementara itu Tiffany, berkaitan dengan kelancaran jalannya agenda SEA Games ke-32 di Kamboja.
Kita mengetahui pada saat awal berjalannya agenda multi event 2 tahunan ini.
Memang ada beberapa berita-berita yang bisa dikatakan cukup menjengkelkan ketika kita melihatnya.
Seperti beberapa fasilitas yang memang nampaknya tidak mumpuni.
Yaitu ada tempat penginapan.
Atlet yang bocor dan juga beberapa venue olahraga yang rusak.
Dan beberapa venue olahraga yang kita saksikan seperti tidak layak.
Seperti prosesi pengalungan medali yang menggunakan lampu mobil.
Namun secara keseluruhan setelah beberapa kejadian di awal tersebut.
Dikomplain oleh masing-masing kontingen negara yang mengikuti SEA Games kali ini.
Termasuk juga dari kontingen Indonesia, pemerintah ataupun penyelenggara.
SEA Games di Kamboja sendiri mulai perlahan sedikit demi sedikit berbenah.
Untuk memperbaiki hal-hal apa saja yang masih kurang.
Untuk terkait pelayanan terhadap atlet maupun para setiap elemen yang terlibat dalam agenda SEA Games kali ini.
Kita doakan saja, kita harapkan saja.
Apa pun kendala yang ada di dalam perhelatan SEA Games ke-32 kali ini.
Itu tentunya jangan sampai menghambat semangat dan juga.
Kekuatan para atlet untuk bisa memberikan yang terbaik untuk Indonesia.
Terima kasih Edo Ekariski atas laporan Anda langsung dari Phnom Penh, Kamboja.